Ratusan warga Brebes, Jawa Tengah Kamis siang menyerbu pasar murah bahan kebutuhan pokok bersubsidi yang digelar di alun-alun.
Mereka saling dorong dan berebut untuk mendapatkan paket sembako murah ini.
Warga saling dorong saat menukarkan kupon dengan paket bahan pokok yang disediakan oleh panitia di alun-alun Brebes.
Minimnya jumlah petugas dari unsur Satpol PP, TNI, dan polisi membuat desak-desakan warga semakin tidak terkendali.
Satu paket bahan pokok ini dijual Rp30.000 per bungkus.
Paket ini berisi 1,5 kg beras, 4 bungkus mie instan, minyak goreng, gula, dan teh.
Harga ini jauh lebih murah dibandingkan harga di pasaran yang mencapai Rp50.000 untuk paket yang sama.
Meski jumlah paket bahan pokok yang disediakan banyak, ada saja warga yang tidak mendapatkan paket bahan pokok murah ini.
3.850 ditambah dari APBD Provinsi 400 paket melalui Dinas Koperasi.
Nah, maksud tujuan pasar murah ini memberikan atau meringankan beban masyarakat.
Dan khususnya masyarakat menengah ke bawah atau masyarakat kecil atau masyarakat yang berpenghasilan rendah.